Kepulangan Pak Gubernur dan juga almarhum itu akan direncanakan pada hari besok, hari Sabtu.
Kemudian tiba di sini di hari Minggu.
Kami belum bisa memastikan juga apakah akan disemayamkan dulu di sini atau langsung ke pemakaman.
Karena kita melihat waktu tibanya dulu.
Nah, kemudian yang dapat kami informasikan lagi.
Rencananya almarhum akan dimakamkan di pemakaman keluarga itu di daerah Cimaung di Kabupaten Bandung.